Apaan sih? Nggak ada.
Apa?
Kita ambil pesawatnya. Assalamualaikum.
Rafa. Ini kan rumah kosong.
Gak ada orang. Ayo buruan.

Adam, cepetan. Iya, Kak Adam.

Rafa, kamu mimpi apaan sih? Kayak nakutin gitu deh. Bukan nakutin kali, tapi mimpi aku serem banget. Aku
Dikejar sama banyak hantu di rumah kosong kayak malam Jumat Kliwon, serem banget, Rafa takut. Rafa.
Kata Bu Ratu, mimpi itu bunga tidur. Jadi kamu gak usah mikirin. Yaudah, kamu tidur lagi.
Rafa, Rafa, kamu mah ya udah mah penakut, tapi maunya nonton film horor. Kalau cerita maunya.
Dengerin cerita yang hantu-hantuan. Nanti kalau udah mau tidur, kepikiran, kebawa-bawa, mimpi.
Sampai teu ngompol-ngompol. Aneh dah mami mah, ya kan, Li? Wajar atuh Bu Ranti, namanya budak leutik.
Mah takut sama setan. Naon sih Pak Rete nyamber-nyamber wae mun ngomong. Ih, saya cuma mau.
Ingetin, jangan terlalu bawel dan terlalu galak hanya untuk masalah ini. Kasihan Rafa masih kecil.
Aja kayak nggak pernah kecil aja lah, gitu aja lah. Saya mah nggak galak, Pak Rete. Ini juga cuma ngasih.
Tahu, ya emang wajar. Yang nggak wajar itu kalau ada orang gede, apalagi pejabat di kampung, tiba-tiba.
Belum apa-apa udah ketakutan, ngibrit paling depan pangheulana itu baru malu-maluin. Ada tuh orang.
Yang kayak gitu jelema nu kitu teh aya. Kaing itu teh kaing, kaing iya. Enggak, Bukan, ini mah. Nyindir, nyindir, nyindir.
Ini mah saya mah cuman ini aja, ngasih tahu aja, ngingetin, ada yang kayak gitu ada. Kan saya nggak lagi ngomongin.
Pak Rete, emang Pak Rete ngerasa?
Lagi ngapain sih kita ngomongin soal hantu? Hah? Ngapain? Sebentar lagi juga malam Jumat Kliwon. Itu menyeramkan.
Jumat Kliwon ada apa ya? Si Bella pakai nebelin lagi. Beneran pengen tahu? Iyalah, aku penasaran juga, Om. Jadi begini ceritanya.
Cerita orang-orang dulu.
Saat malam Jumat Kliwon itu akan.
Yang di mana? Jelas nggak? Ya enggak tuh, Pak Rete kan ngomongnya bisik-bisik. Pada nggak nyimak sih. Ya.
Jadi pada saat malam Jumat Kliwon, itu yang namanya hantu, dedemit, jin, iblis, semuanya berkeliaran di
Dunia kita ini untuk menyetani dan menggoda manusia.
Iya. Yuk, itu apaan? Itu.
Kabur.
Pak Rete sih ah, udah tahu anak saya teh paling takut.
Masih aja diceritain yang serem-serem.
Saya itu kan bukan cerita atau dongeng atau bohong.
Memang itu adanya.
Semoga aja Bu Ranti.
Kalau mengalami.
Pak Rete nyumpahin saya di Jungjurigan.
Mana ada setan kemasukan setan.
Hah? Maksud Pak Rete ke saya itu tuh?
Bukan, di sinetron.
Enggak, saya mau dimatiin TV bentar ya.
Yang lain jangan ngikutin mami kayak gitu ya.
Gak boleh ditiru.
Kak, gimana kalau kita pindah aja, Kak?
Sampai mau batuan lewat.
Ya nggak bisa lah, Rafa.
Masa kita pindah cuma gara-gara gitu doang?
Kalau kita mau pindah.
gempar aja apa apa
ya ini yang menarung
suara dari rumah